Dalam kunjungannya, Presiden Joko Widodo tampak didampingi Kepala BIN Jenderal Polisi Purnawirawan Budi Gunawan.
Selain itu, pimpinan Ponpes Darul Mu'arif, Kota Baru Aceh Besar Aceh, Abu Muhafiz MZ juga turut hadir.
Vaksinasi ini merupakan salah satu kunci untuk menghambat penyebaran COVID-19.
Dan kita harapkan dengan percepatan vaksinasi, penyebaran COVID-19 ini, laju penyebarannya bisa kita kendalikan.
Jokowi mengatakan vaksinasi santri tersebut dilakukan serentak di 10 provinsi.
Selain vaksinasi santri, BIN juga menggelar vaksinasi pelajar dan door to door dengan total target 72 ribu dosis.
Di Aceh, Presiden mengecek pelaksanaan vaksinasi santri di Pondok Pesantren Darul Muarif, Kota Baru Aceh Besar Aceh.
Presiden juga meninjau pelaksanaan vaksinasi santri di provinsi lainnya secara virtual.
Di sini beta cuma mau bilang par Bapak Jokowi, dangke banya-banya lai par Bapa karna beta su vaksin.
Beta bisa.
Kumpul deng tamang-tamang samua yang ada di sini.
Insya Allah kalau ada liburan nanti, beta pengen pulang ke Ambon.
Adapun BIN turut memberikan bantuan sosial dalam kegiatan vaksinasi ini.
Para santri dan pelajar menerima paket vitamin, sedangkan warga yang divaksin door to door menerima paket sembako.